Vaksinasi campak rubella tahap kedua mulai dilakukan.
Drama sempat terjadi saat pemberian vaksin.
Beberapa anak berteriak-teriak ketakutan saat jarum vaksin akan disuntikan.
Pasti ingat masa lalu kamu ya waktu lagi divaksin kayak gini.
Atau bilang, "Bu, saya udah divaksin, Bu, jangan divaksin lagi."
Tapi ini kan baik untuk kesehatan.
Namun mereka akhirnya tertawa gembira setelah pemberian vaksin selesai.
Vaksinasi gratis ini diperuntukkan bagi lebih dari 31 juta anak.
Dan remaja di 28 daerah dan provinsi di luar Jawa.
Sebagian siswa Madrasah Sanawiyah model Makassar ketakutan.
Jelang pemberian vaksinasi campak rubella tahap 2 di Makassar.
Salah satunya Amar Zulkifli.
Siswa kelas 8 ini sempat gentar.
Namun setelah menerima suntikan, ia tampak lega.
Selebihnya, proses vaksinasi berjalan cukup tertib.
Menteri Kesehatan Nila Muluk meninjau pemberian vaksinasi bagi siswa ini.
Menteri memperkirakan hambatan geografis di wilayah-wilayah tertentu di Indonesia bagian timur.
Akan menjadi hambatan tersendiri untuk mencapai target sasaran vaksinasi.
Tahu kita geografisnya, bayangkan ini dari Sumatera sampai dari Aceh sampai ke Papua ini. Ya, kita.
Harus lakukan. Anda bisa bayangkan di kota.
Makassar mungkin aksesnya kami masih.
Bisa kuasai. Tapi di Papua ya kita harus bekerja yang tentu lebih keras lagi karena beda ya. Keras.
Memerlukan kerja keras dan pemikiran.
Yang luar biasa.
Vaksinasi serentak akan berlangsung pada Agustus hingga September mendatang.
Pemberian vaksin secara gratis ini dipusatkan di sekolah dan fasilitas kesehatan.
Seperti puskesmas, posyandu, dan rumah sakit.
Proses vaksinasi tahap kedua menargetkan lebih dari 31 juta anak dan remaja.
Mulai usia 9 bulan hingga 15 tahun di 28 provinsi di Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, dan Papua.
Ahmad Syamsuddin, Makassar.